Penerimaan peserta didik baru atau PPDB DKI Jakarta untuk jalur zonasi ini memang menuai pro dan kontra ya.
Selanjutnya yang ada di depan mata kita ini adalah jalur PPDB untuk jalur prestasi.
Lalu apa saja syaratnya dan bagaimana kemudian rangkaian pendaftarannya?
Kita akan bahas bersama malam ini dalam penerimaan siswa baru jalur prestasi untuk SMP, SMA, SMK di DKI Jakarta.
Yang pertama kita harus tahu adalah bagaimana rangkaiannya untuk jalur prestasi ini.
Ini dia proses mulai dari pendaftaran dan seleksi yang akan berlangsung mulai besok, yaitu di 1 sampai 3 Juli 2020.
Pengumumannya ada di tanggal 3 Juli 2020.
Dan bagi siswa yang dinyatakan lolos dari jalur ini wajib untuk melakukan daftar ulang tepatnya pada 4 sampai 6 Juli 2022.
Selanjutnya kita akan cek kuotanya seperti apa ya.
Untuk jalur prestasi ini. Ini dia.
Bagi siswa yang namanya atau NIK-nya terdaftar di Kartu Keluarga DKI Jakarta.
Sementara untuk mereka atau siswa-siswa yang NIK-nya ini terdaftar di kartu keluarga di luar DKI Jakarta.
Baik itu tingkat SMP, SMA maupun SMK.
Lalu apa saja yang menjadi syaratnya untuk di jalur prestasi?
Pasti kalau bicara soal prestasi, ini adalah jalur bagi mereka yang memiliki prestasi baik di bidang akademik maupun non-akademik.
Namun tetap saja ada beberapa persyaratan yang harus dilengkapi dalam jalur prestasi ini.
Yang pertama, ini bagi siswa SMP.
Ada usia maksimal 15 tahun untuk SMA dan SMK.
Usia maksimalnya adalah 21 tahun.
Selanjutnya, wajib untuk menyertakan kartu keluarga.
Lalu juga menyertakan nilai rapor 5 semester terakhir.
Dicatat baik-baik, ini dia syarat yang harus dilengkapi saat akan mendaftar di jalur prestasi.
Bicara soal jalur prestasi yang tadi saya sebutkan, tidak hanya prestasi akademik berdasarkan nilai rapor saja dan akreditasi dari sekolahnya.
Tapi di sini juga ada jalur prestasi untuk non akademik.
Apa saja yang menjadi
Calon siswa ini wajib untuk menyertakan sertifikat mereka yang menyatakan bahwa mendapatkan juara 1.
Baik itu di tingkat kota sampai tingkat internasional.
Prestasinya di bidang apa saja?
Bisa dilihat di sini mulai dari bidang olahraga sampai ke paskibra.
Di mana sertifikatnya itu dikeluarkan oleh instansi pemerintah dan atau induk organisasi resmi.
Harus dipastikan bahwa seluruh sertifikatnya itu merupakan prestasi kejuaraan, bukanlah eksibisi, dan paling singkat itu berlangsung atau dikeluarkannya 6 bulan dan paling lama 3 tahun sejak tanggal pendaftaran PPDB.
Nah, ini menjadi penting karena nantinya akan menjadi pertimbangan siswa yang memiliki nilai yang sama, kemudian prestasinya akan dilihat, akan diutamakan bagi mereka yang memiliki prestasi internasional terlebih dahulu.
Untuk bisa diterima dan kesempatannya lebih besar dibandingkan mereka yang memiliki prestasi di tingkat kota.
Dan untuk lebih jelasnya lagi, Anda bisa cek di situs-situs PPDB yang tercantum di sini, bisa diperiksa baik-baik dan bisa dipenuhi syaratnya seperti apa.
Data-data yang saya sampaikan tadi kami rangkum dari tim Litbang CNN Indonesia.
Hal ini pun bisa menjadi harapan terakhir ya bagi siswa baru untuk bisa melanjutkan pendidikan di sekolah negeri.
Kalau kita lihat beberapa hari terakhir ini memang kisruh PPDB yang berlangsung untuk jalur zonasi ini diharapkan bisa dapat selesai.
Karena apa? Karena sebenarnya besar sekali nih pengaruh bagi masa depan para siswa yang bergantung pada proses seleksi penerimaan siswa baru.